Aku lagi mau jenguk temen aku lagi sakit di rumah sakit ini.
Kita jodoh bisa ketemu di sini, Boy.
Mungkin dia itu emang udah punya suami, Ma.
Mamanya aja yang gak tahu.
Ya gak mungkin lah, Boy.
Itu kan cuma mimpinya dia.
Kamu tau gak, mimpi itu kembang tidur.
Jadi bisa terjadi apa aja.
Itu bukti dia bener bener jatuh cinta sama kamu tahu.
Terserah mama deh.
Mau percaya atau enggak.
Tapi gak ada salahnya.
Kamu dengerin saran mama, ya.
Kamu cuma buka sedikit aja hati kamu buat Adriana.
Ya dia ngantuk.
Nah, dengerin kan?
Oke deh, kamu tidur.
Tapi kamu dengerin saran mama ya.
Yaudah, sekarang kamu boleh tidur.
Dengerin saran mama ya.
Kamu boleh tidur.
Karena mama keluar ya.
Dengerin saran mama ya.
Serius loh.
Salam itu harus dijawab.
Kalau enggak dosa tahu.
Yang penting papa udah gak gagu.
Akhirnya papa jawab juga.
Barusan aja nyonya dari kamarnya Aden, Gang.
Boy ada di kamarnya tuh, Pa.
Ih, kirain nanya kamarnya si Boy.
Mau nengokin anaknya.
Kok malah ke kamarnya sendiri, Bi?
Saya permisi ke belakang.
Papa yang aneh.
Papa tuh udah 3 kali 24 jam gak ngomong sama mama.
Gak takut gagu beneran?
Aduh, mudah-mudahan papa besok baikan deh sama mama.
Gue hancurin satu-satu satu.
Gua paling benci sama geng motor.
Lu bilang sama
Gue akan datang.
Gue akan berhadapan sama dia.
Bilangin sama pemimpin lo.
Gua akan datang.
Semuanya berarti.
Bilang jangan lupa.
Halo Ian. Halo Boy, lu di mana?
Ini mah teman kita anggota warrior.
Dihajar sama guru karate si Rio.
Mereka sekarang dibawa ke UGD, rumah sakit medikal.
Yaudah, yaudah, gue ke sana sekarang.
Boy mau pamit sebentar ya.
Soalnya Boy mau ke rumah sakit.
Ada teman Boy di sana, Ma.
Ini kan udah malem tau.
Gak usah, besok aja.
Rumah sakit aja kan?
Ya udah pergi deh.
Eh, enggak, jangan.
Kan sama aja, masih ada hari besok tau.
Ya kan, Pa? Udah malem.
Ma, Boy itu cuma sebentar kok, Ma, gak lama.
Lagian Boy ke sana gak naik motor.
Rencana Boy mau pinjam mobil mama atau mobil papa?
Makasih ya, Pak ya.
Eh tunggu, kamu pulangnya hati-hati.
Daripada kita dipukulin kayak gini.
Mendingan sekarang kita serang mereka.
Iya bener, Boy.
Mending kita keroyok aja dia.
Waktu itu kan terakhir.
Waktu lu keroyok dia sama Mondi.
Dia lumayan teter tuh.
Kalau misalnya kita menang lawan mereka.
Mereka bakalan balas dendam sama kita.
Dan bakalan ada korban lagi.
Dan benar juga kata Mondi.
Rio dalang dari semua ini.
Jadi buat kalian.
Mendingan kalian harus berhati-hati.
Dan hindari bawa motor malam-malam.
Tolong bilangin ke temen-temen yang lain ya.
Jagain mereka ya.
Reva kan dirawat di sini juga.
Lu gak mau sekalian nengok dia?
Ya, sebenarnya sih gue pengen banget nengokin dia.
Walaupun cuma sebentar.
Tapi lo lihat sendiri kan tadi.
Mukanya dingin banget pas ngeliat gue.
Padahal gue tuh cuma pengen ngejelasin aja soal bunga itu.
Lu jenguk aja, mumpung lagi di sini.
Lagian masalah BBM yang dia bilang.
Benci sama gak mau ketemu lu lagi.
Dia gak ngaku kok.
Orang jelas-jelas itu kan dari BBM dia.
Ya, gue juga gak ngerti deh.
Dia sih bilangnya sama gue gitu.
Mendingan sekarang lo temuin dia.
Ntar juga semuanya kebahas kok.
Lo ngapain di sini?
Aku lagi mau jenguk temen aku lagi sakit di rumah sakit ini.
Kita jodoh bisa ketemu di sini, Boy.